Hari ini Komisi Pemilihan Umum Jakarta Barat mendistribusikan surat suara ke 8 kecamatan dan 56 kelurahan di kawasan Jakarta Barat.
Pendistribusian surat suara ini mendapatkan pengawalan ketat dari pihak kepolisian.
Rabu pagi, satu persatu paket surat suara di kantor KPU Jakarta Barat dimasukkan ke dalam mobil box untuk didistribusikan ke setiap kecamatan yang ada di kawasan Jakarta Barat.
Ketua KPU Jakarta Barat, Sunardi Sutrisno memastikan 518 surat suara yang rusak telah diganti dan saat ini sudah tidak ada masalah dalam surat suara.
Dari kecamatan dan kelurahan, pendistribusian akan dilanjutkan ke lebih dari 2.900 TPS yang ada di Jakarta Barat.
Pendistribusian ini akan diselesaikan hari ini dengan pengawalan ketat pihak kepolisian Jakarta Barat.